Keinformasi lain, pemerintah Thailand memutuskan untuk menganggap COVID-19 sebagai penyakit flu biasa.
Kebijakan tersebut akan mulai diterapkan pemerintah Thailand mulai 1 Oktober 2022 mendatang.
Berbeda dengan pemerintah Thailand, Kementerian Kesehatan Republik Indonesia belum akan mengambil kebijakan serupa.
Hal ini disebabkan bahwa setiap negara memiliki kewenangan untuk menentukan kebijakan sendiri-sendiri.
Dari WHO itu sudah mendeklar tentang pandemi ya, dan belum ada declare tentang kapan pencabutan pandemi.
Memang beberapa negara yang kita lihat ada yang melaksanakan kebijakan sendiri-sendiri.
Contoh, melonggarkan pemakaian masker, ya, termasuk melonggarkan isolasi mandiri.
Itu adalah kewenangan di masing-masing negara.
Ya kan, donasi negara.
Dengan pertimbangan masing-masing.
Nah, tentu saja hal ini sesuai dengan kondisi dan kemampuan negara tersebut.
Nah, untuk Indonesia memang kita sangat hati-hati dan dilakukan secara bertahap.
Sebagai contoh, pada saat kita melonggarkan pemakaian masker, ya beberapa saat.
Mungkin dalam hitungan satu bulan kebijakan itu dikembalikan seperti semula.
Ini menyebabkan pengambil keputusan-keputusan yang memang diperuntukkan untuk kemaslahatan masyarakat banyak.
Nah, tentang isolasi mandiri, memang saat ini kita masih melakukan ini.
Dengan maksud adalah betul-betul kita akan mengurangi transmisi penularan itu.